Rekaman video amatir warga ini menunjukkan kondisi Dedi Nopriansyah.
Mantan pegawai kontrak PLN yang tersengat listrik saat nekat mencuri kabel listrik.
Di Jalan Madang, Kecamatan Kemuning, Palembang, Sumatera Selatan, Minggu petang.
Tersangka masih berada di tiang listrik dalam keadaan pingsan dan menderita luka bakar.
Proses evakuasi berlangsung cukup lama karena tubuh pria itu masih berada di gardu listrik bagian atas.
Ia tersengat listrik saat hendak memotong kabel yang akan dicurinya.
Namun nyawanya masih tertolong dan tersangka dievakuasi ke rumah sakit dengan luka bakar di bagian tangan.
Setelah mendapat perawatan, ia dibawa ke Polsek Kemuning untuk diperiksa pada Senin siang.
3 tahun. Kerja selama 3 tahun. Ngapa berhenti? Berhenti. Tidak sambung kontrak. Tidak ada sambung kontrak. Oke. Ngapa terpikir untuk ganti kabel PLN? Iya.
Nak ganti kabel ini, Kak? Lagi ganti kabel. Modal kau berapa beli?
Modal beli.
Beli kabel aluminium itu berapa?
Ini bekas yang dulu-dulu dak dipakai.
Oh, bekas yang lama-lama. Berapa meter itu?
Sekitar 9 lah.
Masih ada berapa di rumah?
Modusnya dengan mengganti kabel tembaga dengan kabel tembaga diganti dengan kabel.
Aluminium. Berarti sudah dipersiapkan memang dari jauh-jauh hari dan ya?
Dari rumah sudah mempersiapkan kabel untuk mengganti kabel tembaga.
Berarti dulunya memang spesialis.
Kerja ini sampai tahu apa?
Dia pernah bekerja di pihak ketiga daripada PLN, ada vendor.
Sehingga dia tahu bagaimana cara melepas daripada kabel tersebut.
Tapi informasi langsung kesetrum ini di lokasi, Komandan.
Betul, waktu itu dia kesetrum karena dia menyenggol listrik itu.
Memegang tongkat daripada tongkat itu ternyata terbuat dari aluminium juga.
Sehingga tangannya tersetrum, dia pingsan.
Dari tangan tersangka, polisi menyita barang bukti seperti tang dan kabel gulung berbahan timah.
Yang digunakan untuk menukar.
Kabel PLN yang berada di tiang listrik.
Hanif Hairandi, Palembang, Sumatera Selatan.